Embarkasi Solo pada Selasa pagi mulai menerima kedatangan jemaah calon haji kelompok terbang pertama.
Jemaah calon haji dari Kabupaten Grobogan menjadi kloter pertama.
Yang masuk ke Asrama Haji Donohudan Boyolali sebelum nantinya diberangkatkan ke Arab Saudi pada Selasa dini hari.
Calon jemaah haji kloter pertama ini berjumlah 360 orang.
Yang terdiri dari 5 orang petugas kloter, 3 orang petugas daerah, 352 orang jemaah haji.
Setelah proses serah terima dari Kemenag daerah kepada PPIH Embarkasi Solo,
Calon jemaah haji akan diperiksa kesehatan tahap akhir oleh petugas kesehatan dari Kantor Kesehatan Pelabuhan Jawa Tengah.
Fasilitas mau kita mulai dari fasilitas sarana prasarana ya.
Jadi jalur lansia untuk berjalan menggunakan kursi roda.
Ini sudah kita buat sedemikian rupa untuk bisa.
Diakses secara nyaman.
Yang kedua, kita siapkan bidang khusus, bidang layanan lansia dan disabilitas.
Kalau yang di SOC ini, alhamdulillah bagus semua.
Didampingi dari awal sampai masuk kamar.
Para jemaah calon haji akan mendapatkan akomodasi seperti paspor dan visa.
Kloter pertama ini dijadwalkan akan diterbangkan ke Arab Saudi.
Melalui Bandara Adi Sumarmo, Boyolali pada Rabu dini hari.
Sementara untuk memudahkan mencari koper dan tas,
Sejumlah jemaah calon haji memberi aksesoris unik yang dikaitkan pada kopernya.
Salah satunya dengan memasang boneka bebek.
Foto besar lengkap dengan identitas dan aneka potongan kain perca.
Pemandangan ini terjadi di gedung penerimaan perlengkapan haji.
Di embarkasi Asrama Haji Sukolilo, Surabaya, Jawa Timur, Selasa pagi.
Petugas PPIH memaklumi inisiatif para jemaah calon haji ini.
Hal ini dianggap inisiatif dari jemaah.
Dan selama tak mengubah bentuk koper yang resmi,
Sesuai regulasi penerbangan maka diizinkan oleh panitia.
Ya nggak apa-apa, inovasi dari jamaah ya.
Untuk memudahkan ketika tas koper itu dicari pada saat di hotel ya.
Untuk musim haji tahun ini, jenis koper berbeda dengan koper musim tahun sebelumnya.
Yang terbuat dari kain parasit.
Kali ini koper haji terbuat dari hardcase fiber.
Sehingga memudahkan jemaah untuk membawanya.
Tim Liputan CNN Indonesia.